Seekor sapi lepas dan masuk ke pasar tradisional Argosari.
Di Gunung Kidul, Yogyakarta pada Sabtu.
Sapi tiba-tiba masuk dan berkeliaran di dalam pasar.
Belum berhasil ditangkap, sapi yang lari keluar dari pasar.
Justru berkeliaran di tengah jalan dan mengganggu pengguna jalan.
Warga akhirnya berhasil menjinakkan sapi.
Dan mengangkutnya dengan mobil bak terbuka menuju tempat penyembelihan.
Inilah detik-detik seekor sapi lemosin di Masjid Kuba Caruban,
Kabupaten Madiun, Jawa Timur mengamuk.
Diduga sapi ini lari karena tali pengikatnya putus.
Sejumlah warga nyaris diseruduk sapi berbobot.
1 ton ini.
Amukan sapi lemosin membuat proses penyembelihan.
Sapi kurban pada Minggu pagi terhambat.
Warga berupaya ekstra selama setengah jam.
Hingga sapi kembali tenang.
Seekor sapi kurban terperosok ke dalam parit.
Di Masjid At-Taqwa, Cengkareng Timur, Jakarta Barat, Sabtu siang.
Saluran air yang sempit membuat petugas pemadam kebakaran.
Kesulitan melakukan evakuasi.
Banyaknya anak-anak yang melihat diduga membuat sapi tersebut.
Mengamuk hingga terperosok ke dalam parit.
Setinggi kurang lebih 1 meter.
Awalnya sih laporan dari warga.
Sapi itu kan ditaruh di samping masjid, dekat parit.
Karena ditontonin sama banyak anak-anak.
Dia panik, sapinya stres.
Setelah kurang lebih 1 jam,
Petugas berhasil mengeluarkan sapi.
Menggunakan kayu dan besi.
Tim Liputan CNN Indonesia.